Kerusakan di Stadion Gelora Delta Sidoarjo akibat kericuhan oleh supporter Persebaya Surabaya diperkirakan mencapai ratusan juta rupiah.
Pemerintah Kabupaten Sidoarjo akan meminta ganti rugi kepada manajemen Persebaya Surabaya atas kerusakan ini.
Pemerintah Kabupaten Sidoarjo meminta stadion segera memperbaiki stadion ini sebelum tanggal 22 September 2022.
Pemerintah kabupaten mulai memeriksa kerusakan yang terjadi karena ulah suporter Persebaya Surabaya yang kecewa timnya kalah pada pertandingan Kamis petang.
Dinas Kepemudaan Olahraga dan Pariwisata Kabupaten Sidoarjo mencatat kerusakan terjadi pada pagar tribun sepanjang 400 meter, kemudian bangku pemain dan juga pagar pintu gerbang utama.
Semua kerusakan ini diperkirakan mencapai ratusan juta rupiah.
Karena itu pemerintah Kabupaten Sidoarjo akan menuntut perbaikan ke manajemen Persebaya secepatnya.